Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO telah mencatat ada lebih dari 650 kasus hepatitis akut misterius pada anak di dunia sejak April 2022 hingga saat ini.
Sementara jumlah kasus yang diduga akibat infeksi hepatitis akut misterius di Indonesia bertambah menjadi 20 kasus per data laporan 30 Mei 2020.
Kita bahas hal ini bersama dengan juru bicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, ada Dr. Muhammad Syahril.
Dok Syahril, selamat malam.
Dokter, pemerintah kita tahu masih menginvestigasi begitu dugaan infeksi dari hepatitis misterius yang telah merenggut nyawa 4 anak di Indonesia.
Sejauh ini kemudian perkembangannya seperti apa, dok?
Sebagai pemahaman kita bersama, istilah yang telah dikeluarkan oleh WHO adalah probable.
Ya. Probable artinya pasien itu sudah dipinggirkan dari hepatitis A sampai E.
Dan menunggu hasil yang akan ditetapkan oleh WHO apa sih sebetulnya penyebab hepatitis akut yang memang belum diketahui penyebabnya ini.
Jadi belum ada istilah konfirmasi seperti halnya COVID-19.
Kalau COVID-19 kan PCR positif berarti dia konfirmasi.
Nah, untuk itu maka status pasien ini ada dua yang saat ini kita kaji, yaitu probable maupun pending.
Oke, kemudian belum bisa dikatakan konfirmasi.
Apa karena patogennya belum diketahui atau apa kemudian kendala yang membuat hipotesis hipotesis penyebab hepatitis akut ini sulit diketahui, dok?
Ya, saya kira kita ngikut aturan dunia yang diketahui oleh WHO.
Bahwasanya untuk menentukan konfirmasi ini harus banyak laporan atau kajian dari beberapa negara.
Dan akhirnya sepakati apa sih sebagai.
Penyebab yang dikatakan etiologinya belum diketahui ini.
Nah, sehingga kita masih menunggu konfirmasi dari WHO, apakah itu adenovirus, apakah adenovirus yang varian baru.
Atau ada kaitannya dengan SARS-CoV-2 dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi hipotesis-hipotesis yang selama ini dikaji oleh para ilmuwan dari seluruh dunia.
Dikumpulkan akan mengerucut apa sih sebetulnya yang akan disepakati sebagai penyebab.

Oke, Dokter Syahril, kita tahu gejala hepatitis akut ini diketahui didominasi dengan demam tinggi.
Sebelumnya juga diinformasikan seperti itu.
Apa kemudian perbedaan gejala yang kita ketahui dari hepatitis yang sudah ada sebelumnya?
Ya, kalau memang secara umum hepatitis ini itu ada gejala di gastrointestinal di perut.
Baik mual-mual, muntah, sampai diare.
Itu adalah gejala awal dari hepatitis ini.
Kemudian apabila dia berlanjut, maka akan timbul kuning di mata, sklera mata maupun di kulit tubuh.
Dan juga air kencing itu seperti air teh.
Nah, apabila dia berlanjut yang disebut dengan fulminan, maka kesadarannya akan menurun.
Itulah tiga tahapan yang ada.
Dan ciri khas ini dengan yang lain, ini akut, Pak.
Akut itu artinya pasien ini yang diderita oleh anak.
Anak di bawah 16 tahun, sebelumnya anaknya sehat-sehat saja.
Tapi karena dia takut dan berat, yaitu pemeriksaan SGOT, SGPT, enzim di hati itu tinggi sekali.
Sampai di atas 500 international unit per liter.
Artinya para orang tua dari, karena ini apa namanya, korbannya, pasiennya kebanyakan anak-anak.
Para orang tua harus mewaspadai tidak hanya demam tinggi, tapi jika sudah menguning begitu artinya.
Itu sudah akut gitu ya, Dok?
Ya, jadi bukan sudah akut, sudah berlanjut.
Kalau akut kan hanya mual muntah, ya, kemudian diare juga ada demam.
Tapi begitu dia berlanjut, maka salah satu tanda yang khas itu mata dan badannya kuning gitu, Pak.
Yang disebut dengan jaundice syndrome itu ya. Oke.
Nah, dok, dari 20 pasien ada 5 yang masuk dalam kategori probable.
Sementara ada 15 pending classification kalau saya tidak salah.
Apa kemudian pembeda dari klasifikasi ini dan perawatan masing masing seperti apa, dok?
Klasifikasi ini yang probable itu dia sudah disingkirkan hepatitis A sampai hepatitis E yang selama ini kita kenal.
Berarti dia bukan disebabkan oleh hepatitis itu.
Nah, saat ini sedang dikaji apa saja penyebab yang.
Nah, sedangkan pending dia belum selesai, Mbak.
Jadi A sampai E-nya belum diketahui.
Sampai C, E-nya yang belum.
Jadi dalam proses investigasi.
Label pun kelas pending ini, begitu ada perkembangan dan ternyata diketahui, Mbak, penyebabnya yang jelas.
Contoh karena adalah dengue ya atau DHF atau karena tifoid.
Atau karena faktor lain.
Maka dia disingkirkan atau discarding dari dugaan hepatitis tadi.
Bagaimana kemudian Dr. Syahril, pengawasan penyakit ini di daerah-daerah yang mungkin jauh dari kota besar begitu?
Walaupun memang tadi dominasinya adalah DKI Jakarta.
Tapi bagaimana koordinasi dengan Dinas Kesehatan daerah kabupaten kota untuk bisa apa namanya?
Mengawasi kemudian meminimalisir hal ini?
Kementerian Kesehatan sudah melakukan langkah-langkah kewaspadaan maupun langkah-langkah pencegahan sekaligus penata laksanaan, Mbak.
Jadi kita sudah mengeluarkan technical briefing artinya dan memberikan warning kepada seluruh dinas kesehatan.
Fasilitas pelayanan kesehatan untuk berhati hati dan waspada dengan gejala serta melakukan tindakan segera.
Begitupun kepada masyarakat.
Kita melalui berbagai media itu melakukan edukasi.
Kemudian melakukan informasi-informasi agar bagaimana seluruh masyarakat.
Khususnya yang mempunyai anak di bawah 16 tahun itu lebih peduli.
Tetapi tetap kita tidak perlu panik atau was-was lah terhadap penyakit hepatitis ini.
Nah, edaran yang dibuat oleh Kementerian Kesehatan itu meliputi bagaimana deteksi hepatitis akut ini.
Kemudian bagaimana penata laksanaannya, mulai dari puskesmas, dokter, praktek, dan klinik.
Sampai ke rumah sakit RSUD dan tingkat nasional.
Jadi jenjang rujukannya jelas dan sudah ditetapkan ada 36 rumah sakit rujukan di tiap provinsi.
Ada yang dua rumah sakit di satu provinsi, tapi setiap provinsi sudah mempunyai rumah sakit rujukan untuk penanganan kasus hepatitis ini.
Apabila di daerah tersebut fasilitasnya tidak mencukupi.
Sehingga masyarakat tidak perlu panik harus ke Jakarta atau ke provinsi yang lain.
Tidak perlu panik, tidak perlu khawatir, tapi kita tahu dalam periode yang cukup singkat.
Penambahannya juga cukup besar.
Begitu Dokter Syahril, bagaimana dengan status penyakit ini saat ini di Indonesia?
Ya, sama dengan di negara yang lain.
Masih status KLB ya di dekat ya.
Sehingga kita belum ini disebut dengan suatu pandemi.
Karena penambahan kasus di beberapa negara juga tidak banyak sekali, Pak ya, seperti halnya COVID yang lalu.
Dan di negara kita juga kalau dilihat sebarannya kan masih satu, dua, dan paling banyak di Jakarta ada 6 kasus, 3 probable dan 3 pending gitu, Mas.
Oke, artinya satuan tugas hepatitis akut ini juga tidak.
Belum perlu untuk dibuat begitu mengingat statusnya masih KLB dan dianggap belum apa namanya lonjakannya masih rendah.
Begitu, Dokter Syahril?
Ya, jadi kita Satgas sudah ada Satgas Hepatitis Akut yang dibentuk oleh Kementerian Kesehatan.
Yang melibatkan komite ahli, kemudian profesi, Ikatan Dokter Anak Indonesia, dan para epidemiolog.
Nah, itulah yang menjadi satgas yang diharapkan bisa memberikan suatu pedoman ya.
Dan pengawasan terhadap perkembangan penyakit hepatitis akut di Indonesia ini.
Oke, saya konfirmasi berarti sudah ada satuan tugas hepatitis akut ini di Indonesia.
Kemudian bagaimana bisa mensosialisasikan mitigasi juga dilakukan oleh Satgas ini kepada masyarakat.
Supaya lebih sadar dengan sekitar, lebih sadar dengan lingkungan, dan hidup lebih sehat.
Ya, Satgas ini di Kementerian Kesehatan.
Sebagaimana tugas dan fungsinya dan melakukan koordinasi kemudian sosialisasi.
Melalui jaring yang ada, yaitu Dinas Kesehatan, pemerintah daerah, sakit swasta, dan seterusnya.
Nah, melalui jalur itulah kita mengingatkan kepada seluruh yang terkait.
Untuk waspada ya, untuk melakukan langkah-langkah pencegahan sekaligus langkah deteksi.
Maupun langkah-langkah untuk penanganan apabila dijumpai kasus hepatitis di daerah masing-masing.
Oke, waspada dan lakukan pencegahan begitu ya, karena tadi hepatitis akut ini bisa menyebar lewat saluran cerna dan juga saluran udara.
Jadi harus sadar dengan lingkungan, dengan pola hidup yang sehat, protokol kesehatan masih terus dijalankan begitu ya, Dokter Syahril.
Baik, Dokter Syahril, terima kasih banyak. Silakan ditambahkan.
Boleh kami katakan.
Perilaku hidup bersih dan sehat sekaligus protokol kesehatan merupakan suatu protokol atau prevention kita untuk menjadikan budaya hidup sehat.
Dan insya Allah kita bisa menghindari atau mencegah tertularnya penyakit-penyakit infeksi yang menular.
Bukan hanya COVID, bukan hanya hepatitis, tapi seluruh penyakit yang lain.
Oke, baik baik, terima kasih banyak Dr. Muhammad Syahril sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected. Selamat malam, salam sehat.
Selamat malam, salam sehat semua.